Dalam pelaksanaan uji coba.
Alhamdulillah, apa yang kita rencanakan berjalan dengan baik.
Harapan Pak Presiden untuk menjalankan kereta cepat tampaknya hari ini berjalan dengan baik. Insya Allah kita.
Kita laksanakan dengan baik.
Saya lihat tim Cina, tim Indonesia, KAI sangat kompak. Pramugarinya juga cantik-cantik.
Semua impresif sekali.
Saya ke Taiwan khusus karena ada hubungannya.
Saya selalu dipersalahkan menghasilkan polusi dan sekarang saya buktikan.
Itu saya enggak.
Jadi yang pertama, saya sebenarnya nggak janjian sama Pak Menhub.
Saya lagi di Bandung, lagi makan di Sate Hodori, ketemu Pak Nehub, jadi diajak pulang naik kereta cepat.
Saya terkagum-kagum melihat di dalamnya.
Presiden sama Pak Menhub luar biasa membangun komunikasi jalan tol.
Sekarang dia transportasi jalan kereta api cepat, ini luar biasa sekali.
Jadi saya rasa Pak Menhub ya, nanti kalau orang naik, orang akan kagum dengan hasil karya Pak Presiden yang kedua ini.
Dan buat saya sebagai Menkes, saya senang sekali.
Karena ini adalah transportasi jarak jauh kereta api yang tidak menggunakan bahan bakar.
Jadi tidak menghasilkan.
karena semuanya pakai listrik

jadi polisi karena itu

Lebih banyak lagi. Jadi polusi udara Pak Menkes ke Bandung lebih dari 2 jam. Ya. Sekarang pulangnya kurang dari 1 jam.
Kurang dari setengah jam.
Aku pulang dari sana malah ada apa.
Jadi saya sebagai orang Jakarta dulu sering bolak-balik Bandung karena kuliah di ITB.
Aduh, saya rasa kalau anak sekarang, anak Jakarta kuliah di Bandung pasti akan lebih nyaman.
Ada catatan mungkin kekurangan atau apa?
Kurang lama nyanyinya tadi.
Karena terlalu cepat jalan.
Jadi nggak sempat dihidangkan makanan.
Karena udah langsung sampai. Kita.